Sejumlah ibu di Pasar Ketapian dan Pasar Bali mengeluhkan kebijakan beli minyak goreng.
Yang mewajibkan memakai aplikasi Peduli Lindungi.
Seorang pedagang mengaku jika jualannya sekarang mengalami penurunan.
Karena pembeli tidak mau ribet dengan aplikasi Peduli Lindungi atau menggunakan KTP.
Pembeli pun memilih beralih membeli minyak kemasan.
Ini nggak efisien lah. Harusnya sesimpel mungkin aja.
Kalau mau ngasih harga murah ya udah, nggak usah pakai syarat ini itu, gitu aja.
Ibu-ibu malas juga, sekarang kan minyak banyak.
Jadinya dia lebih baik dia beli minyak langsung tanpa dimintain KTP itu loh.
Tanpa dia minta subsidi itu.
Jadinya dia langsung aja beli, biar mahalan beda lagi 500 itu.
Setali tiga uang, sejumlah pembeli di Pasar Badak Pandeglang mengaku
Syarat pembelian minyak goreng dirasa sangat merepotkan.
Para pedagang akhirnya memilih tidak mewajibkan para pembeli.
Menunjukkan aplikasi Peduli Lindungi ataupun KTP.
Selain itu, pembeli minyak goreng curah pun tidak dibatasi.
Sementara itu, pedagang dan pembeli minyak goreng curah di Boyolali Selasa siang.
Meminta kebijakan pembelian minyak goreng dengan syarat KTP dan aplikasi Peduli Lindungi dibatalkan.
Selain stok minyak sudah mencukupi,
Kebijakan itu dinilai menyulitkan bagi pedagang dan pembeli minyak goreng.
Pakai Peduli Lindungi sangat ribet.
Terus kadang ya saya nggak bawa HP gitu.
Pedagang dan pembeli berharap pemerintah melakukan evaluasi kebijakan pembelian minyak goreng ini.
Agar ke depan pemerintah membuat skema yang lebih sederhana.
Sehingga masyarakat bebas memilih minyak goreng.
Tim Liputan CNN Indonesia.